Sini, sini, kamu duduk, sini.
Kamu tahu nggak?
Kamu itu udah mempermalukan Bunda di depan orang-orang.
Kamu udah ngecewain Bunda.
Ngapain sih kamu pakai muntah-muntah segala?
Keisha mual, Bunda.
Ah, mual, mual.
Kamu itu harus kuat, tegar.
Bukan kayak begini, lembek.
Maafin Keisha, Bunda.
Non Tasya.
Boneka saya kenapa?
Non Kesa sakit ya?
Oh, badannya anget.
Dia badannya anget, Nyonya.
Ini sih angetnya biasa.
Kamu ajak dia mandi, kasih sarapan, terus kasih obat.
Udah, pasti langsung sembuh.
Kamu ajak dia mandi ya.
Habis itu kamu urusin tuh semua yang mau dibawa ke sekolah.
Bunda tunggu ya di depan.
Keisha, kamu inget ya, kamu itu harus konsentrasi yang baik ya.
Nanti kalau bisa hasilnya itu lebih bagus dari yang lain.
Bunda tahu anak Bunda itu pinter banget ya.
Jadi hasil kamu itu harus maksimal.
Kalau perlu sempurna ya.
Nanti kalau hasil kamu bagus, Bunda akan ngajak kamu ke Universal Studio Singapura. Ya.
Keisha mual, Bunda.
Kamu jangan tegang dong.
Tapi konsentrasi ya.
Udahlah, mendingan kamu pulang aja sana.
Anak kamu tuh pasti kalah sama anak aku.
Anak aku tuh jago banget melukis ya.
Mendingan kamu pulang aja ya.
Kita lihat aja siapa yang menang di antara anak-anak kita, ya.
Keisha pusing, Bunda.
Kamu itu jangan tegang.
Relax, konsentrasi ya.
Kamu harus menang.
Keisha, lanjutin lagi dong.
Bener yang apa aku bilang tadi.
Mendingan anak kamu itu bawa pulang aja.
Kasian sakit kan?
Ya udah, saya permisi dulu, Bu.
Kamu tahu nggak?
Kamu itu udah mempermalukan Bunda di depan orang-orang.
Kamu udah ngecewain Bunda.
Ngapain sih kamu pakai muntah-muntah segala?
Kamu itu harus kuat, tegar.
Bukan kayak begini.
Jangan-jangan kamu itu memang gak suka ya belajar sama Bunda?
Kamu lebih senang bermain gitu?
Enggak kok, Bunda.
Keisha suka belajar kok.
Suka belajar tapi kamu begini.
Atau jangan-jangan gara-gara ini ya?
Gara-gara ini lagi kamu jadi nggak fokus belajarnya.
Kan?
biar muda buang keluar
biar muda buang keluar
Keluar.
biar muda buang keluar
biar muda buang keluar
biar muda buang keluar
Enggak.
Nih, gara-gara ini kan kamu jadi nggak fokus belajar dan mengecewakan Bunda.
Kamu lihat apa yang Bunda lakukan sama ikan kamu ini.
Udah deh, biarin aja kalau dia nggak mau makan.
Nanti juga kalau dia lapar dia minta sendiri.
Ah, udah deh.
Ngapain perlu ditangisin ikan kayak begitu?
Ayo masuk, belajar.
Belajar yang paling penting.
Biar puas, kamu lihat Bunda tadi ngebuang si Kiko.
Sekarang kamu nggak boleh keluar kamar.
Biarkan Kiko mati di.
Udah, kamu Bunda hukum gak boleh keluar rumah.
Nanti juga kalau dia lapar dia minta sendiri. Tapi kan ini udah terlalu malam.
Keisha bangun, nak. Keisha. Keisha. Keisha. Keisha, kamu kenapa, nak? Keisha bangun.
Maaf Ibu, Ibu tunggu di sini saja. Apa yang udah
Justru yang saya khawatirkan adalah kondisi jiwanya.
Kondisi jiwa. Maksud dokter apa?
Anak Bapak depresi berat.
Dia terus meracau seperti orang yang ketakutan.
Saya terpaksa memberinya obat penenang.
Sekarang dia sedang tidur.
Mudah-mudahan beberapa jam setelah dia terbangun,
Kondisinya akan lebih tenang.
Saya permisi dulu, Pak, Bu.
Terima kasih, Dok. Mari.
Kalau sampai terjadi sesuatu sama Casey.
Aku gak akan pernah maafin kamu, Retno.
Keisha.